Kalian berdua aja deh. Gue skip dulu hari ini, gue pengen istirahat. Udah, kalau emang lu pengen istirahat.
Tapi ingat, istirahat yang benar. Jangan cuma badan doang diistirahatin, pikiran juga.
Ntar pikirannya malah gak bisa istirahat karena mikirin si itu tuh. Siapa itu siapa?
Gua banyak banget waktu gua, ngapain gua pakai buat mikirin dia coba. Ngaco lo kalau ngomong. Udah.
Udah lo gak usah dengerin si Combro deh. Mendingan lo istirahat aja, Boy. Nanti soal touring kita gue kasih.
Harus tahu. Dia nggak mau kalau

dia enggak mau kalau kalau kalau itu punya cerita itu pemberian dari
Makanya gue pusing banget harus nyari ke mana. Ini sih emang wajib dicari. Pantesan. Udah, nggak usah khawatir.
Nanti biar gua sama si Misro ini bantuin cari. Meskipun sampai bantar.
Gebang. Eh, combro, emang lu pikir kardus bekas Bantar Gebang?
Siapa tahu ada di sana. Pokoknya lo tenang aja. Nanti Babang Ian bakal bantu cariin, oke? Ian. Ya, Bu.
Dari tadi saya liatin kamu ngobrol terus ya. Coba kamu jelaskan tentang fenomena gunung es dalam.
Komunikasi? Gunung es komunikasi, Bu. Gunung es dalam komunikasi adalah, saya nggak tahu, Bu. Yang saya tahu.
Itu Gunung Rinjani, Gunung Semeru, sama satu lagi tuh Bu, Gunung Sahari.
Lagian lu ngapain pada ketawa?
Ian, fokus sama pelajaran ya.
Ian, Bu, duluan, Bu.

Woi, jangan kabur lo!
Bu, ya ampun, Bu. Bu.
Bu, bangun, Bu.
Pak, aduh gimana sih, Pak?
Kok malah diem aja, tolongin dong.
Saya nggak berani, Mbak. Ntar saya kebawa-bawa lagi.
Tapi kalau didiemin gini malah bahaya kali, Pak.
Bu, yang kuat ya, Bu ya. Sabar.
Pak, Pak, Pak, Pak, berhenti, Pak.
Pak, tolongin saya ya, Pak ya. Bawa ibu ini ke rumah sakit.
Iya, Neng. Pak, bantu, Pak.
Kita bantu yuk.
Bagus banget, Pak, hasilnya. Makasih banyak ya.
Sama-sama, Mbak. Kalau memang Mbak nanti perlu apa-apa, Mbak boleh datang sini lagi.
kalau gitu saya permisi dulu
Ya, baik.
Bagus juga hasilnya. Wah.
Tapi gara-gara si rese itu.
Gue jadi harus keluarin uang gue buat benerin mobil.
Nyebelin banget sumpah.
Oh, jangan-jangan si Sila lagi.
Soalnya kemarin kan gue juga sempat dapat surat ancaman buat jauhin si Boy.
Terus jelas-jelas tadi dia datang ke gue terus marah-marah suruh gue jauhin Boy.
Tapi yaudahlah, gak usah gue pikirin.
Nanti gue salah orang lagi.
Yang penting sekarang mobil gue udah beres.
Udah kayak baru lagi.
Jangan sampai lolos.
Kok kita berhenti di sini sih?
Katanya mau ke rumahnya Boy.
Kalau kita nunggu di sini kan gak kepanasan, sayang.
Sambilan kita ngeliat siapa aja kira-kira yang datang di rumahnya Boy itu.
Lagian kamu mau kayak kemarin?
Mama sih gak mau ya.
Ih, mama kok jadi nge-stalking gitu sih?
Gak banget deh.
Ih, Mama enggak banget deh.
Nanti juga kamu bakal berterima kasih sama mama.
Dari sini tuh kita bisa lihat.
Kira-kira banyakan temennya Boy itu yang datang.
Atau temen cowoknya kah?
Tapi kalau yang datang cewek gimana?
Tinggal kamu singkirin aja Sila.
Nanti nggak ada di rumah lagi.
Jangan-jangan dia di kampus lagi.
Dia sih harusnya bentar lagi balik ya, Ma.
Soalnya dia tinggal satu kelas lagi.
Lagian mama sih datangnya kecepetan.
Ya udah deh biarin daripada terlambat kan.
Ih, mobil siapa tuh bagus banget.
Mobilnya kok nggak dimasukin aja toh, Ndoro?
Saya masih ada acara lagi.
Belum pulang ya, Ndoro?
Kok belum pulang sih dia?
Ke mana si Boy?
Tapi nanti kalau dia pulang, bilang jangan keluyuran lagi ya, Pak. Ya?
Oke, kita turun sekarang.
Ma, tapi kan Boy belum ada.
Udah gak apa-apa, kamu ikutin mama aja.
Yuk.
Pak, Pak.
Jangan ditutup dulu.
Orang penting mau datang.
Cantik banget gitu loh.
Yalah, non sila toh.
Pasti mau nyariin Demas Boy, ya toh?
Tapi Den Mas Boynya belum pulang ya, Non.
Oh, belum pulang.
Iya. Kalau gitu ketemu sama papahnya aja juga nggak apa-apa kok.
Ini ada temannya Den Mas Boy.
Kamu temannya Boy? Iya, Om. Kok bisa kebetulan banget ya? Jangan salah, Mas. Sila dan Boy itu lebih daripada
Temen. Panjang deh ceritanya, nanti saya jelasin. Ngomong-ngomong, kita ngobrolnya di luar.
Tapi untung ya, tadi gue agak disetrap sama Bu Cindy. Coba kalau disetrap, malu gue dipajang.
Di depan kelas wajah seganteng gue ini. Eh combro, gak usah di strap juga lu udah malu-maluin. Orang
Ditanya fenomena gunung es lu bandingin sama Rinjani. Yang penting gue bisa jawab. Ya tapi jawaban lu salah, combro.
Woi, kenapa sih lu? Diem aja. Lu masih mikirin soal kalung ya? Hah? Udah tenang aja, kan gue udah.
jangan soal tau lu berdua terus ya gue diem karena gue lagi capek aja oh ya udah kalau gitu gimana

Oh ya udah, kalau gitu gimana kalau kita nongkrong di warung Manini aja? Biar lu lebih semangat lagi. Sekalian kita lanjut discuss soal touring.
Kalian berdua aja deh. Gue skip dulu hari ini, gue pengen istirahat. Udah kalau emang lu pengen istirahat. Tapi ingat, istirahat yang benar. Jangan cuma badan doang.
Istirahatin pikiran juga. Ntar pikirannya malah nggak bisa istirahat karena mikirin si itu tuh. Siapa itu? Siapa lagi?
Walah. Gua banyak banget waktu gua, ngapain gua pakai buat mikirin dia coba.
Ngaco lo kalau ngomong. Udah, lo gak usah dengerin si Combro deh. Mendingan lo istirahat aja, Boy. Nanti soal touring kita gue kasih tau lagi info.
Terus lu ngapain masih diem di sini? Lu juga jalan lah. Jalan lah.
Mas Herman, saya benar-benar nggak sangka ya. Setelah bertahun-tahun lamanya akhirnya kita bisa berjumpa juga, Mas.
Terakhir kita ketemu.
Saat pemakaman istri saya di Surabaya, kan? Iya, Mas. Pada saat itu, saya benar-benar sedih dan kehilangan sahabat terbaik saya, Mas.
Maaf, Pak. Ya. Ini minumnya. Iya, Bi. Makasih. Terima kasih, Bi.
Bibi kenal dengan Sila.
Nonsila kan mantan pacarnya Den.

Kok saya nggak tahu?
Dulu Nonsila sering kemari, cuma bapak nggak ada. Bapak lagi sibuk kerja atau keluar kota gitu.
Aduh, ini pembantu nyusahin banget sih. Pakai bilang Sila mantan pacar lagi.
Gagal jodohin Sila.